Tolong kamu awasi perempuan ini. Jangan sampai masuk ke dalam restoran.
Pak, pak, pak.
Gini aja, saya bawa Bapak ke dalam ketemu sama ibu saya supaya Bapak percaya sama saya.
Udah, Mbak. Jaminan.
Udah, Mbak, lebih baik pergi dari sini, Mbak.
Siapa yang harus diusir, Pak?
Oh my God, seriusan?
Sumpah gue kaget banget.
Halo, ini siapa ya? Soalnya aku buta, nggak bisa lihat apa-apa.
Oke. Sekarang juga. Oke, kebetulan banget aku lagi gak ada acara.
Oke, aku ke sana sekarang ya.
Gue kan lagi pura-pura buta.
Berarti harus cari temen dong, biar gue gak ketahuan pura-pura buta.
Pokoknya sekarang gue harus dandan cantik, terus pakai baju yang rapi, and then sekarang telepon orangnya dulu.
Enggak, gue mau ajak lo dinner nih. Soalnya lo diajak banget sama orangnya. Lo sama Tasya tuh diajak banget.
Makanannya pasti enak banget.
Mau ya? Oke deh, thank you so much. Can't wait.

Anda tidak boleh masuk di restoran ini.
Mohon maaf sebelumnya, ini atas perintah Pak Raymond.
Jangan sampai gara-gara kamu, kami kehilangan klien VVIP kami.
Maksud Bapak Om Raymond tadi? Saya nggak ada hubungannya sama Om Raymond, Pak. Saya juga tamu kok di restoran ini.
Kalau kamu tamu di restoran ini, silahkan tunjukkan nomor booking Anda.
Setiap tamu yang berkunjung ke sini.
Dia harus reservasi dan mendapatkan nomor booking.
Saya di dalam sama ibu saya.
Ya ibu saya juga datang sebagai undangan.
Undangan. Undangannya atas nama siapa?
Security, tolong kamu awasi perempuan ini. Jangan sampai masuk ke dalam restoran.
Pak, pak, pak.
Bawa Bapak ke dalam ketemu sama ibu saya supaya Bapak percaya sama saya.
Mohon maaf, saya nggak ada waktu. Saya sibuk.
Udah, Mbak.
Udah, Mbak, lebih baik pergi dari sini, Mbak.
Jadi gini caranya restoran ini memperlakukan tamunya.
Udah, Mbak.
Ya udah lepas, iya pak.
Ya saya pergi.
Rusak pemandangan.
Baguslah dia diusir. Bikin mood saya berantakan aja.
Siapa yang harus diusir, Pak?
Maksudnya kenapa juga dia bisa bikin moodnya Bapak berantakan?
Oh, itu ada.
Itu anak pernah bermasalah sama saya, Bu.
Ya, saya takutnya dia ke sini bawa masalah, jadi kena imbasnya ke ibu.
Biasalah di dunia bisnis begitu.
Beautiful.
Pak Remon.
Maksud saya penampilan Bu Nawang kali ini.
Cantik banget, Bu.
Saya jujur saya beruntung sekali bisa kenal Ibu Nawang.
Pak Raymond ya, itu sanjungannya terlalu berlebihan ke saya.
Itu emang apa adanya, Bu.
Ibu Nawang itu tulus, cantik, baik, tutur katanya bagus, mannernya bagus.
Nih.
Itu tablenya, ayo.
Pak Remon, maaf, saya boleh nunggu anak saya sebentar nggak ya?
Anak ibu belum datang?
Udah sih, Pak.
Cuma tadi kan saya mau buru buru ke toilet.
Jadinya saya masuk duluan.
Bapak jadi kan bawa anaknya?
Memang saya sengaja ke sini biar saya harus duluan.
Masa harus Bu Nawang sama anak Bu Nawang yang duluan?
Lagian kalau saya nih Pak datang duluan, nggak masalah, Pak.
Saya nunggu juga nggak masalah.
Biar saya yang datang duluan.
Kenapa sih manajer restoran ini nurut banget sama papanya Mel?
Cuman karena papanya Mel pelanggan VVIP.
gue harus sampai beli yea juga pak
mau kamu lagi bangun
Lewat pintu belakang.
Supaya nggak kelihatan.
Gue gak boleh bikin ibu malu.
Di depan teman deketnya.
Karena pertemuan ini berarti banget buat ibu.
Kenapa Putri belum masuk ya?
Harusnya dia kan gak selama ini juga.
Taksi online-nya. Kenapa sampai jam segini Mel belum juga datang?
Awas saja kalau Mel sampai nekat gak ke sini.
Aku akan kasih dia pelajaran.
Apa Bu Nawang masih mau menunggu anak ibu?
Saya mendingan cari anak saya dulu deh ya, Pak.
Kebetulan saya juga mau ke toilet.
Nanti kita ketemu di situ, Bu.
Itu mejanya yang di situ.
Pasti bisa ngerti maksud omonganku di telepon tadi.
Kalau apartemen ini cuma sewaan sebagai tempat tinggalku sementara.
Aku nggak rela kalau Pak Raymond sampai tahu soal apartemen ini.
Dan menyita satu-satunya milikku yang tersisa.